Kita beralih ke informasi lainnya.
Seorang kuli angkut batu bata di Nganjuk mencalonkan diri sebagai calon anggota legislatif untuk DPRD setempat.
Pencalonan Roni ini didukung masyarakat setempat karena warga percaya Roni dapat mewujudkan aspirasi rakyat.
Seperti inilah aktivitas keseharian Roni Hartono, warga desa Teken Glagahan, Kecamatan Loceret, Nganjuk.
Hampir setiap pagi, pria 34 tahun ini mengangkat batu bata ringan, di mana adalah profesinya selama 20 tahunan ini.
Siapa sangka bahwa kuli angkut ini adalah seorang calon anggota legislatif untuk Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Nganjuk pada pemilu legislatif 2019.
Baginya, menjadi anggota legislatif karena prihatin dengan kondisi masyarakat, terutama kaum buruh.
Dirinya berjanji apabila terpilih kelak akan.
Mensejahterakan dan mewujudkan aspirasi masyarakat.
Ingin memperjuangkan aspirasi masyarakat bawah, terutama kaum buruh seperti saya.
Karena di Nganjuk kaum buruh kurang diperhatikan.
Dengan maju dalam pemilu legislatif, dirinya mengubah paradigma yang ada di mata masyarakat.
Bahwa tidak saja mereka yang mempunyai banyak harta saja yang bisa mencalonkan diri menjadi anggota dewan.
Agung Wibowo, Nganjuk.